Harga sebagian besar jenis bawang dan cabai satu hari jelang Ramadan terpantau turun di Pasar Induk Kramat Jati, Jakarta Timur.
Harga bawang putih turun dari Rp35.000 menjadi Rp30.000 per kilogram.
Sedangkan harga bawang merah naik sekitar Rp28.000 menjadi Rp32.000 hingga Rp35.000 per kilo.
Sementara itu, harga berbagai jenis cabai turun dalam waktu satu minggu terakhir.
Harga cabai rawit merah misalnya dari harga Rp75.000 kini menjadi Rp65.000 per kilogram.
Sejumlah pedagang menyebut hal ini biasa terjadi setiap tahun menjelang Ramadan.
Harga bahan pokok biasanya akan naik lagi nanti menjelang Lebaran seiring naiknya permintaan pelanggan.